Ketakutan akan bangkitnya komunis mulai dirasakan warga Solo, Jawa Tengah.
Warga Solo menyatakan menolak bangkitnya paham komunis.
Masyarakat Solo melakukan sosialisasi bahaya gerakan komunis.
Dengan menyebarkan kaos bertuliskan anti PKI kepada para warga lainnya.
Aksi ini untuk menyikapi maraknya penemuan simbol dan lambang Palu Arit di masyarakat.
Warga menolak kebangkitan paham komunis karena trauma dengan kekejaman para pengikut PKI pada 19.
Forum warga di lingkungan kampung melakukan patroli keliling.
Dan meminta warga untuk waspada terhadap bahaya komunis di Indonesia.